Lo pasti terharu kan?
Ini kan taman kompleks.
Lah emang kenapa kalau di taman komplek? Ini kan tempat.
Mudah-mudahan gak ada pengkhianatan dalam persahabatan ini.
Gue harus tanya langsung ke Citra.
Dan gue bakal bahas ini ke Putri.
Girls, itu pangeran.
Kalian lama banget, gue mau sendiri. Ah.
Apa sih, Tas?
Gue jangan sampai Mel tahu gue ada di sini.
Bentar ya, gue cek ke sana dulu.
Nyari apa sih?
Gue mau ngecek aja tadi yang dilihat Mel itu beneran pangeran atau bukan.
Kok Mel bisa ngeliat bukannya dia buta?
Gue harus lidikin soal kebutaannya Mel.
Kamu itu orang kepercayaan saya, Jo.
Dari dulu saya anggap kamu jadi keluarga di sini.
Ada apa-apa, kamu bicara sama saya.
Ini, I'm here. Hey, hey.
Aku mau ngomong sama Daddy, tapi di
Aja yuk. Oke, let's go. Yuk. Awas.
Sampai kapan aku nyimpen rahasia ini sama Pak Bos ya?
Aduh, Pak Bos, Pak Bos.
Jadi bingung sendiri aku.
Kok ada bau yang enak ya?
Ini nih, ini pasti makanannya.
Tapi enggak lah.
Palingan isinya cuma kertas berisi peraturan-peraturan baru dari Pak Regar.
Kali ini beneran.
Serius, Pak Regar?
Ah, paling Pak Regar.
Ayolah, Pak Regar.
Kenapa sih sadis banget?
Kalau saya keburu cuci tangan terus saya pingsan di kamar mandi gimana?
Kan saya kelaperan.
Saya lapar banget tapi Pak Regar.
Mandi dulu dong.
Emangnya tangan Pak Regar bersih?
Remah-remahnya aja ya. Mau lagi, mau lagi.
Apa yang Pak Regar bilang emang benar.
Papa kan keras ke aku.
Cuman kalau aku bikin bisnis papa terancam.
Malah ngambil gitar.
Ini baru ya?
Kok saya baru lihat?
Iya, baru beli loak.
Beli second saya.
Beli bekas, you know.
My future wife kan sekarang jauh.
Saya jadi galau.
Makanya saya putusin beli gitar.
Ya, maybe bisa mengusir kegalauan saya sesaat.
Saya juga udah lapar nih.
Saya tungguin yuk.
Ya udah deh.
Saya mandi dulu ya, Pak Regar.
Kenapa gitarnya pakai dibawa-bawa?
Ya saya bawa mandi juga lah.
No, nanti kamu bawa di deket ember.
Nanti basah suaranya jadi sember.
ya udah deh pareger
Nih, gue tuh mau ngajak lo ke suatu tempat keren.
Mau ke mana sih?
Udah ikut aja.
Tapi sebelum lo ikut gue, lo harus pakai ini dulu.
Alat penutup mata.
Ih, ngapain sih pakai begituan?
Ogah gue.
Yang ada lo malah ngerjain gue lagi.
Enggak bakal.
Dah, percaya aja sama calon imam lo.
Gue nih. Udah gak apa-apa, pelan-pelan aja.
Relax ya, relax. Jangan tegang.
Lo pasti terharu kan?
Ini kan taman kompleks.
Lah emang kenapa kalau di taman komplek?
Ini kan tempat umum juga.
Siapa aja boleh ke sini.
Tempat umum sih tempat umum.
Rumputnya nggak boleh diinjek-injek.
Terus gimana nih dinner kita?
Dinner kita, dinner kita.
Ya gak usah lah dinner-dinner.
Ntar kelihatan lagi sama satpam kompleks.
mending kita cabut
Eh, ntar dulu tuh.
Mawar, makanan, minuman yang udah gue siapin.
Ini yang susah payah gue bikin, Cit.
Terus lo mau gitu?
Keluarga gue kena tegur satpam komplek.
Apaan sih ini?
Itu belinya mahal loh.
Masih lapuk juga.
Nikmat tiada tara.
Kalah suara saya.
Den Rizky masih mau makan?